Orang tua mana yang tega ngeliat anaknya dalam masalah?
Kenapa Mel bisa seceroboh ini?
Kan gue udah bilang sama lo jangan.
Lo mau kena masalah?
Lo di mana sekarang?
Gue ke kampus sekarang.
Udah, too late.
Kejar, kejar.
Dengerin.
Gue dengerin gue.
Gak bisa di take down udah sampai bibir nyablak.
You're done.
Gue pasti bakal kehilangan followers.
Orang bakal bunuh.
Udah banyak banget yang hujat lo.
Ini udah pada ngehujat lo.
Baca, baca.
Gue bakal ngadu Daddy.
udah banyak banget yang ngehujat
gue banyak banget nih
Udah banyak banget yang

Banyak banget yang unfollow gue kan.
Pak Bos, daripada ribet,
Mendingan kita minta sama akun bibir nyablak aja.
Buat take down postingannya gimana?
Kalaupun saya minta akun-akun gosip itu untuk men-take down postingannya.
Itu gak mungkin.
Pasti udah viral ke mana-mana, Jo.
Pasti udah ada yang save juga videonya.
Aduh, gimana ini?
Kalau Mel sampai tahu video postingannya viral di mana-mana.
Aduh, orang tua mana yang tega ngeliat anaknya dalam masalah, coba.
Kenapa Mel bisa seceroboh ini?
Kok lo nekat banget sih, Tak?
Kan gue udah bilang sama lo jangan.
Lo mau kena masalah?
Lo di mana sekarang?
Yaudah oke, gue ke kampus sekarang.
Usus goreng, kita ke kampus sekarang yuk.
Lo ngajak gue?
Ya emangnya gue harus banget apa ikut lo?
Lagian kan ini hari pertama gue kerja.
Ya kali gue udah mau pergi-pergi aja.
Tapi gue sekalian ada surprise buat lo di kampus.
Lo please jangan nolak ya ikut sama gue.
Apa perlu gue yang minta izin ke Pak Billy?
gak usah gak usah gak usah
Yaudah gue aja deh.
Paling kalau sekarang gue izin, besok gue shiftnya double.
Tapi gak apa-apa, yaudah gue ngomong dulu ya.
Gue tunggu di sini ya.
Pokoknya nggak mau tahu, Daddy harus suruh semua media untuk take down video statement aku itu yang aku ngaku.
Kalau aku cuma pura-pura buta, Dad.
Kalau bisa hukum Ata sama Gio juga, soalnya mereka udah ngerjain aku.
Mereka udah jebak aku.
Hancurin juga bisnis orang tua mereka, gak mau tahu.
Jadi mau kan bantuin aku?
Ya, harusnya kamu pikirin dulu.
Kamu jangan ceroboh untuk mutusin sandiwara kamu yang pura-pura buta itu.
Daddy akan cari anak-anak itu.
Jangan buat masalah lagi, Mel.
Daddy lagi yang turun tangan, Daddy lagi yang turun tangan.
Jangan buat masalah lagi.
I promise aku gak bakal aneh-aneh lagi.
Tapi tolongin ya, Dan.
Sumpah ya, lihat aja.
Mereka bakal dapet pelajaran.
Lagian sama gue berani main-main.
Lihat aja mereka berhadapan sama siapa.
Akhirnya kita berdua bisa ngebongkar kebohongannya si Mel.
Iya, seneng banget gue.
Keren lo, Tak.
Salut gue sama keberanian lo.
Keren banget loh, Tak.
Bisa bongkar rahasia Mel sampai viral.
Buat gue sama Gio itu kalau masalah sepele kayak gitu mah gampang.
Lagian juga nih ya, gue sama Gio itu ngelakuin apa yang menurut kita benar.
Emang udah waktunya kalau si Mel itu kebohongannya harus dibongkar.
Lo sadar gak sih?
Gue yakin kok, bokapnya Mel pasti gak bakalan tinggal diam sama ini.
Tak, lo nyuruh gue buat gak usah ngurusin masalah Putri sama Pangeran.
Tapi sekarang apa?
Yang lo lakuin ini terlalu jauh.
Lo pernah mikir gak sih?
Apa yang Citra omongin bener.
Kenapa gue gak kepikiran sebelumnya ya?
Awalnya gue cuma pengen bongkar rahasia si Mel.
Imbasnya ke ortu gue akan separah itu.
Kalau saran gue nih ya.
Sebelum bokapnya Mel ngelakuin sesuatu ke bisnis bokap lo.
Ngebongkar rahasia Mel.
Soalnya gue yakin banget.
Bokapnya Mel pasti gak bakal tinggal diam.
Dan dia pasti bakal nyariin kalian.
Terutama lo, Tak.
Lo pakai akun IG lo kan buat live.
Tak, kenapa sih lo bisa seceroboh ini?
Lo kalau mau ngambil tindakan, dipikir dulu mateng-mateng.
Biar gak jadi kayak gini.
Ya lagian juga gue cuma ngebelain sahabat gue doang kok.
Tapi apa pun resikonya kita harus tetap belain si pangeran.
Dan kita harus tanggung jawab.
Gue juga yakin pangeran gak mungkin tinggal diem kok.
Dia pasti bantuin gue berdua.
Yang udah-udah kan selalu kayak gitu.
Kita bertiga selalu backup satu sama lain.
Pemikiran lo salah, Ji.
Lo bisa mikir kayak gitu waktu Om Alex berkuasa kayak dulu.
Tapi sekarang kondisinya udah beda.
Om Alex gak punya taring kayak dulu lagi.
tapi kalau aku bisa ngubah ya
Kamu udah lihat video viral selebgram yang pura-pura buta itu belum sih?
Videonya udah viral di mana-mana loh.
Parah banget ya.
Masa dia kayak gitu sih?
Sebenarnya.
Sebenarnya apa, Pak?
Mel sebenarnya tidak buta, Bu.
Jadi selama ini Mel gak buta.
Jangan-jangan video yang viral itu videonya Mel.
Kalau menurut gosip beberapa karyawan di sini sih katanya cewek yang viral itu anaknya Pak Raymond loh.
Hah? Masa sih? Kok bisa ya Pak Raymond punya anak drama queen gitu?
Iya, parah banget kan?
Gak nyangka banget deh Pak Remo kayak gitu. Nih, lihat aja. Ya, gue pura-pura buta kayak gini supaya My Prince tuh merasa bersalah dan selalu ada di sisi.
Ih, malu-maluin banget ya. Iya, ih. Ngeselin deh.